Terobosan ini berhasil memukau pembeli.
Gue sih sama sebenarnya, gue ikut aja lah.
Tapi pas dulu Yesaya tuh terkenalnya karena ini loh.
Kita tutup saja nih Sunday Talk with Tebas.
Iya, lagian juga kan Lebih gampang kalau menurut gue.
Dia poin per game paling banyak loh.
Ketika shoot dilakukan 2.30 pagi ya.
Satu persatu berkat pun berdatangan dan dikumpulkan di masjid.
And sharing that with the people that you're working with in.
Tahun lalu bunga-bunga tanaman-tanaman masih segar. Tahun ini mereka sudah mulai mati.
Selanjutnya, keunggulan dari mobil listrik ini adalah kualitas performa yang tidak kalah dengan mobil konvensional.
Ada keinginan bahwa itu tidak lembaga negara bahasa, tetapi lembaga tinggi negara.
Kalau menurut lo nih,
ngelakuin zoom ini cuman jauh jauh namanya zoom dong pasti jauh jauh kan takutnya
Abis itu dia marah-marah kan di Twitter kan. Iya, free.
Hampir semua 11 tim itu minimal.
Ke sejumlah pasal yang dianggap sebagai pasal.
Ini kita teman-teman Tebas, kita berlima ngucapin berbela sungkawa ya.
Wahana kebalikannya dari wall climbing.
Secara form shooting nggak terlalu miring ke kiri ya.
Satu, kepada presiden dan wakil presiden.
Soalnya soalnya aku tuh nggak ada niatan buat ke pro waktu itu.
Seolah melambaikan menyambut kedatangan kami.
Tinggal tambahin satu pemain two way player aja menurut gue udah cocok sih.
Ya cedera-cedera inilah dia cuma tangan doang.
Semestinya juga diusut sampai TPPU-nya.
Sih kemarin? Waktu di minggu lalu.
Secara minute play jangan terlalu banyak lah.
Kenapa gede bener suara lu tiba-tiba anjing? Kedeketan.
Udah latihan bareng bareng sm atau misalnya waktu itu masih di Bandung Bandung aja?
Oh iya iya, itu di eBay kan memang dijual.
Dibangun, sebelum saya lahir pun udah dibangun.
Seneng banget ya Illuminati kayak gitu.
Ini terima kasih Cek atas pertanyaannya. Jadi gue bisa review lah.
Mulai dari ulang tahun sampai syukuran rumah baru.
Jadi akhirnya yang didapat adalah kepala daerah yang sebetulnya ditolak oleh warga masyarakatnya gitu.
Apakah kemudian posisi Mahfud MD yang stagnan selalu di tengah ini juga ada hubungannya dengan memang gaya komunikasi pasangannya?
Gue nggak tahu deh, mungkin Paul George juga ribut ribut mulu kali sama Westbrook pas latihan atau gimana.

Lu bayangin di sini udah jam 8 padahal.
Gitu. Dan hal itu yang untuk level seperti itu ternyata kita lakukan tahun lalu.
Soalnya kalau di defense kayaknya anjing terlalu berat banget ya ngeliat dia main defense ya. Umur.
Ketika kemarin dikabarkan dia masuk ke susunan timnas nih.
Kalau boleh boleh, diam aja dia lakuin.
Sejak Islam ada di masyarakat Batin Rantau Panjang itu, Bantayan adat sudah ada.
Hottest year ever on record in the last decade.
Hari ini kita lagi full team ya, 5 orang lengkap.
Tapi ingat, banyak pekerjaan menumpuk.
Kita aja nih, ya mungkin kita sebagai awam ya.
Pikir aku di kantor makan apa.
Eh, coba lu pada pernah main bareng ya sama Edwin. Pasti sap-sapan.
Cuman kayak masih nyari-nyari sih kalau gue lihat kemarin mainnya. Masih nyari-nyari banget.
Perihal penjualan organ tubuh manusia.
Jadi orang shoot tuh lu dukung. Nice shot, nice shot gitu. Itu udah bagus banget. Win, Win, Ja.
Kan dia kan. Ya. Iya enggak. Ya, untuk backup sih ya oke lah. Tapi minute yang dikasih lumayan gitu.
Kunto Adiwibowo, pengamat komunikasi politik Universitas Padjadjaran.
Bingung gue, dia tuh kayak siapa ya?
Tahu lagi lu judul anjing.

lu gimana sih kalau lu dilewatin sama orang yang lebih kecil dari luka
Dan setelah 12 siang atau akan dilakukan evaluasi kembali atau seperti apa, Pak?

Terus ya ke salon.
Yang dapat mempengaruhi kinerja.
Kalau apa namanya, buat pembalap gitu misalnya ingin familiarisasi dengan sirkuit Mandalika.
Petualangan hari ini kita tutup ke wisata malam Hutan Menyala yang lagi viral nih di Cikole.
Yang umumnya adalah perempuan usia senja. Minimnya minat warga menekuni usaha kerajinan gerabah lantaran mulai beralih pekerjaan lain seperti kantoran hingga pariwisata.
Limbah pangan dan limbah makanan itu.
Tapi at least dia punya piece yang tahun lalu semua 2 tahun lalu dia nggak.
Terakhir nonton final Curry bangsat, lu udah nanya analisis.
Sejak 2 tahun beroperasi, platform pembukuan usaha Kredibook yang bernaung dalam PT Ruang Dagang Internasional.
LeBron ada MVP tuh 4 kali kan.
Koleksi mooncake yang disajikan dijual mulai harga Rp300.000.
Rusak.
Siap lah. Good luck lah ya San.
Yang ngedirin modalnya gede amat tuh anjing.
Dan peruntukannya sangat spesifik.
Meski demikian, resiko anak tantrum atau ledakan emosi tetap ada selama melakukan mudik.